Berbeda dengan laga final Piala Dunia yang penuh kemeriahan.
Laga Liga 3 Nasional antara Persik Kediri dan Madiun Putra.
Justru diwarnai bentrok antar kedua supporter kedua kesebelasan.
Kedua kubu supporter saling lempar batu.
Hanya karena dipicu saling ejek saat di tribun penonton.
Supporter Persikmania yang berada di tribun selatan ini.
Terlibat saling lempar batu dengan supporter Madiun Putra FC.
Yang berada di tribun sebelah kirinya di Stadion Brawijaya Kediri Sabtu sore.
Saling ejek antar supporter lah yang diduga menjadi penyulut emosi supporter.
Sulitnya petugas melerai kedua supporter membuat polisi.
Terpaksa mengeluarkan anjing K9.
Untuk membubarkan gerombolan supporter yang terlibat kericuhan.
Tak hanya kericuhan antar supporter.
Tak siapnya ofisial pertandingan dalam menyediakan mobil ambulans.
Membuat salah satu pemain Madiun FC.
Yang mengeluh kesakitan terpaksa diangkut dengan mobil milik warga menuju rumah sakit.
Dalam pertandingan kompetisi Liga 3 PSSI yang digelar di Stadion Brawijaya ini,
Tim tuan rumah Persik Kediri berhasil mempecundangi lawannya.
Madiun Putra FC dengan skor 2-1 hingga akhir pertandingan.
Fadli Rahmawan, Kediri.